Order now. Novel Ikatan Cinta, download Klik sekarang. Oh. Cerdas.

Buruan kalian berdua cari.
Oh.
Kalau jalan tuh lihat-lihat dong.
Nah, kamar kamu bukan di sini kan?
Kamu ngapain di sini?
Gua.
Kok aku nggak pernah lihat ya?
Ndra, kamu pernah lihat nggak?
Enggak, aku gak pernah kenal sama dia kok. Siapa dia?
Terus Lukman, kamu kenal nggak?
Terus kamu kenalnya sama siapa sih?
Tahu.
Aduh, aduh, aduh.
Aku tuh kenalnya cuma sama Indra, Sobri, Haikal, Asun, Ismail.
Selebihnya aku nggak kenal.
Berarti Ustadz Musa, Ustadz Ridwan, Ustadz Nurul, Positi, Pade.
Mungkin itu santri baru.
Yaudah mending aku tidur duluan ya. Assalamualaikum.
Aduh, apaan sih?
Anak itu udah ngambil baju koko aku sama peci.
Nggak bisa.
Lah, aku ditinggalin.
Aduh, aduh, aduh.
Itu namanya sungguh.
Aduh.
Kita berhenti dulu sejenak.
Saya pikir sekarang sudah waktunya untuk menentukan titik lokasi berpencar.
Kita harus berpencar untuk memudahkan pencarian.
Nah, jadi begini.
Nanti Ustadz Zaki dan boneka kayunya.
Itu nanti mencari di pondok pesantren bagian belakang.
Belakang kita.
Nah, saya dan anak anak ini akan mencari di pondok pesantren bagian belakang.
Itu namanya berkabung.
Maksud saya dan anak-anak ini akan mencari di pesantren bagian depan.
Berani kan Ustaz Zaki?
Ane ke belakang ya.
Siapa tahu dia kabur lagi.
Ya udah tungguin.
Awas, ini Trio Bemo.
Ini sedikitnya teriak-teriak ngapain sih? Ah.
Berani kan berpencar ke area belakang pesantren?
Aneh ke belakang.
Salah ya.
Berani, tapi sama bedul.
Burung perkutut terbang ke Brebes.
Aneh takut, bos.
Dia suka merendah.
Kadang saking rendahnya suka sampai tiarap.
Tapi ini berani kan?
Berani berani ya.
Yaudah, silahkan, silahkan.
rasanya kok berani

Ya kan ke belakang.
nah bagus itu
Kayak truk lagi parkir ya.
Itu ke arah kiri, bukan ke kanan.
Ah, ternyata Sobri dan rekannya menuju ke arah kanan.
Tuyul yang menuju ke arah gudang.
Tapi sayang sekali Sobri dan rekannya menuju karang yang lainnya.
Pasrikiti, itu jadi nggak ketangkep.
Ke mana?
لا.
Kok kita malah ke sini?
Aku nggak tahu, sob.
Aduh, aduh, aduh.
Itu apa namanya?
Sungguh suara Pak Srikiti bikin bingung.
Kita balik ke arah gudang aja yuk.
Waduh.
Kabur ke mana?
Kebuka.
Aku harus sembunyi di mana ya?
Kalau misalnya aku nanti ketangkep.
Bapak kan kasihan.
Dia ke mana ya?
Udah ngambil baju koko aku.
Lari yang kenceng banget lagi.
Itu mana sungguh nggak ketemu.
Tapi, tapi, dan tapi.
Kalau kamu mau ke sini lagi.
Situ ke sini kan bisa.
Ngapain kita harus muter?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Gimana kalau kita carinya di dalam gudang?
Kan gudang kan nggak pernah dikunci.
Tuh kan, nggak dikunci tuh.
Yaudah buruan.
Yaudah yuk.
Kalian berdua cari.
Dia pasti ada di sini.
tolong dengarkan ustadz ya
Haikal, Asun, Ismail, tolong jangan berpencar.
Itu Haikal, Asun sama Ismail.
Ngapain berpencar dari Ustadz Musa?
Itu dia Ustaz.
Haikal, Asun dan Ismail itu kan jadi susah.
Baik, semuanya diberitahukan untuk semua santri.
Sekarang juga kembali ke kamar kalian masing-masing ya.
Ustadz nyatakan stop mencarinya.
Untuk mencari orang ini.
Biarkan para pengurus pesantren yang mencarinya.
Kalau Ustadz Ridwan.
Dulu kita orang balik ke kamar.
Aduh, padahal aku nih masih pengen tenang.
Soalnya kan tuyul itu nakal tenan.
Iya, aku juga pengen banget masih nyari tuyul ya.
Aku tuh mau buktiin.
Kalau tuyul itu adalah anak kecil.
Udah, kita lanjut cari.
Pade mau ke mana? Kagak dengar.
Ustadz Ridwan udah kasih pengumuman.
Ustadz udah bilang.
Disuruh pulang ke kamar.
Kalau kalian pada kagak nurut ya.